Baik. Bos sendiri apa kabar?
Kenapa kurang baik?
Kang Darman muncul di terminal.
Saya cuma pernah dengar namanya.
Sehebat apa dia?
Setahu saya, yang pernah ngalahin Kang Darman.
Cuma bekas anak buah Kang Mus.
Setahu saya Kang Mus sama sebagian besar anak buahnya.
Sudah lama gak di jalanan lagi.
Mereka pernah kembali.
Tapi peristiwanya sudah lama.
Saya sempat dengar sedikit.
Di jalan mau ketemu bos saeb.
Kamu gak kerja?
Barusan aku udah mau berangkat kerja.
Tapi ditelepon bos saeb.
Tadinya sebelum kerja, aku mau ketemu kamu di luar.
Mau jelasin soal ABC versi Pak Junaedi.
Nggak bisa sekarang.
Bos Bubun bilang tenang aja.
Ini bukan urusan kita.
Kang Darman itu siapa?
Suami dari istrinya.
Suami dari istrinya.
Gak usah bingung.
Ladang, ladang, ladang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Saya mau beli kopi dulu.
Selamat pagi menjelang siang.
Selamat pagi menjelang siang.
Academy of Bandung Copet sedang berduka.
Seorang mahasiswa dan seorang mahasiswi telah gagal dalam melaksanakan KKN.
Atau kuliah kerja nyopet.
Tertangkap tangan ketika sedang melakukan upaya pemindahan dompet dari pemiliknya.
Ini bukanlah tanggung jawab Academy of Bandung Copet secara institusi.
Bukan pula tanggung jawab saya secara pribadi.
Melainkan murni sebagai kesalahan mereka sendiri karena tidak hati-hati.
Kalian merasa ngeri?
Kalian mau keluar?
Akan saya tunjukkan sesuatu pada kalian.
Satu orang sudah saya hajar.
Yang lain coming soon.
Kalau kalian keluar atau mengkhianati saya.
Poster ini akan langsung dicetak dalam jumlah banyak.
Dan akan terpasang di berbagai sudut kota Bandung.
Keluarga, saudara, dan teman-teman akan tahu.
Apa profesi kalian sekarang?
Dan warga Kota Bandung tidak akan ada lagi yang mau duduk di sebelah kalian.
kesarangan khusus apa
pengangguran miskin dan lemah iman
kamu istirahat lagi aja
saya ke pasar dulu
Jang, dalam rangka apa?
Oh, dalam rangka gula dan kopi.
Kang Darman sudah ke terminal.
Ketemu sama bos Bubun.
Yang nyerang nggak dikenal.
Sebentar lagi kita balik ke terminal.
Dulu zaman kita terminal, di pasar, di jalan.
Gak ada orang luar yang berani ganggu.
Memang pernah ada masalah.
Tapi masalahnya dari orang dalam yang punya ambisi sama posisi.
Kang Darman sudah ke terminal.
Ketemu sama Bos Bubun.
Tapi kita sudah bisa siap-siap kembali ke terminal.
Kita masih mau ngelawan Bos Bubun?
Kita nggak perlu lagi ngelawan Bos Bubun.
Dia sebentar lagi tamat riwayatnya.
Bos Didi apa kabar?
Kenapa kurang baik?
Kang Darman muncul di terminal.
Saya cuma pernah dengar namanya.
Sehebat apa dia?
Setahu saya, yang pernah ngalahin Kang Darman cuma bekas anak buah Kang Mus.
Itu pun main keroyokan.
Setahu saya Kang Mus sama sebagian besar anak buahnya sudah lama gak di jalanan lagi.
Mereka pernah kembali.
Tapi peristiwanya sudah lama.
Saya sempat dengar sedikit.
Kejadiannya seperti apa?
Waktu adik ipar Kang Gobang, senior saya yang dulu pernah pegang terminal, dihabisi Kang Darman.
Kang Gobang sama yang lain turun.
Peristiwanya ditangani polisi.
Kang Darman pernah masuk kurungan.
Kurang dari 1 tahun karena pasal yang menjeratnya pembunuhan tidak berencana.
Waktu itu Kang Darman mengejar adik ipar Kang Gobang, pelaku penggelapan mobil.
Waktu ditangkap, adik ipar Kang Gobang melakukan perlawanan.
Tapi akhirnya tewas.
Kang Darman hanya orang suruhan.
Orang yang nyuruh dia.
Bekas anak buah Kang Mus juga.
Orang yang sebetulnya dapat job buat nyari adik ipar Kang Gobang.
Tapi Dik Dik nggak berhasil.
Terus dia minta bantuan Darman.
Kang Gobang balas dendam.
Dia kena jerat pasal pembunuhan berencana.
Tuntutannya maksimal 20 tahun.
Tapi setahu saya vonisnya cuma.

Apa yang sekarang bos harapkan dari saya?
Saya perlu pelindungan dari ancaman Kang Darman.
Orang-orang suruhan saya sudah menghabisi anak buah Darman.
Tapi ancaman Kang Darman masih ada.
Mang beli kue cubitnya 10.
Kembali ke terminal?
Saya udah nemuin Bubun.
Supaya jangan nyentuh kamu.
Kamu gak akan ganggu dia lagi.
Saya gak akan ganggu Bubun.
Soalnya nanti yang pegang terminal.
Waktu bikin teror ke anak buah Aa.
Supaya pergi dari terminal.
Bubun minta bantuan Kang Darman.
Bubun janji mau ngasih bagian dari terminal ke Kang Darman.
Rutin setiap bulan.
Bubun ingkar janji.
Darman mau ngambil alih terminal?
Darman mau narik Tony?
Ya, Kang Darman mau narik Tony sama yang lain.
Yang tersingkir dari terminal.
Gara-gara ulah Bubun.
Salah satu orang kita.
Anak buah Agus diserang.
Orang gak dikenal.
Masalah.
Tulang rusuknya patah.
Sudah dibawa ke rumah sakit.
Diserang orang nggak dikenal.
Dari mana dulu?
Habis jalan-jalan sama Ajun.
Ajun udah sembuh?
Tapi jalan jalannya kan bukan jalan jalan beneran.
Nyari orang yang ngeroyok dia.
Baru ditangani dokter.
Di tempat orang yang dulu saya hajar biasa kumpul.
Dua kali datang.
Mereka dari kelompok yang sama.
Mak.

Saya sedang butuh banyak uang untuk mendanai kegiatan politik saya.
Dan kita baru saja mau ekspansi.
Tapi malah ada masalah.
Kamu yang harus selesaikan.
Kalau kamu gak bisa.
Kamu yang habis.
Saya tahu dia dari tukang soto langganan saya.
Belum lihat orangnya.